Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengecek persiapan terakhir dan gladi bersih pembukaan ASEAN Tourism Forum 2023 di Candi Prambanan pada Kamis siang.
Rencananya ASEAN Tourism Forum atau ATF 2023 akan dibuka oleh Presiden Joko Widodo pada Jumat malam 3 Februari 2023.
ASEAN Tourism Forum merupakan event pariwisata terbesar di Asia Tenggara yang dihadiri menteri-menteri pariwisata negara-negara ASEAN.
Serta delegasi negara mitra ASEAN seperti Jepang, Korea, Tiongkok, India, dan Rusia.
Daerah Istimewa Yogyakarta terpilih untuk kedua kalinya sebagai tuan rumah setelah 2002 silam.
Rencananya pertemuan ATF akan digelar Jumat 3 Februari hingga Minggu 5 Februari.

Diharapkan pertemuan ATF ini menjadi tonggak awal kebangkitan pariwisata ASEAN dan Indonesia pasca pandemi COVID-19.